Tangis keluarga pecah saat
Jasad Yasir, pemuda berusia 18 tahun di Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan, dievakuasi pada Minggu siang. Yasir ditemukan tewas di saluran irigasi di Desa Kani, Kecamatan Maritengngae, setelah sebelumnya mengalami kecelakaan tunggal pada Minggu dini hari. Saat kejadian, Yasir hendak pulang ke rumah, namun di perjalanan tiba-tiba sepeda motor oleng dan menabrak pohon. Yasir beserta sepeda motor yang dikendarainya terjun ke saluran irigasi. Jasad Yasir ditemukan oleh tim SAR 30 meter dari titik jatuh setelah 5 jam pencarian.
Jenazah Yasir dibawa ke rumah duka di Kabupaten Enrekang.
Seorang pria ditemukan tewas di dasar tebing sedalam 150 meter di kawasan Uluwatu, Bali, Sabtu siang.
Petugas Basarnas Bali bersama Potensi SAR dan dibantu warga.
Melakukan proses evakuasi yang cukup dramatis.
lebih dari 1,5 jam lantaran kondisi tebing yang terjal.
Sebelumnya warga curiga saat mengetahui ada sebuah sepeda motor tak bertuan.
Terparkir sejak pagi di sekitar lokasi kejadian.
Setelah dilakukan pengecekan oleh warga, ditemukan sesosok jasad tergeletak di dasar tebing.
Usai dievakuasi, selanjutnya jenazah korban dibawa ke rumah duka yang tak jauh dari lokasi kejadian.
Petugas Sudin Penanggulangan.
Penanggulangan kebakaran dan penyelamatan berupaya mengevakuasi seorang pria parubaya.
Di lantai dua rumah Jalan Cempaka Putih Barat, Jakarta Pusat, Sabtu siang.
Korban yang dalam kondisi tergeletak lemas tak bisa berbuat banyak usai terjatuh dari atap rumah.
Sebelum terjatuh, korban diketahui tengah memperbaiki rumah milik tetangganya.
Yang mengalami kebocoran pada bagian atap.
Naas, diduga tak memperhatikan tekstur bangunan.
Genteng yang tengah diperbaiki justru jebol hingga membuat korban terjatuh ke pelataran lantai dua rumah.
Tadi pernah evakuasi orang terjatuh dari asbes.
Warga menelpon ke tempat kami karena aksesnya terlalu sulit untuk dilakukan oleh warga sendiri.
Jadi meminta pertolongan kami untuk mengevakuasi warga.
Guna mendapat pertolongan medis.
Korban kemudian dievakuasi petugas ke Rumah Sakit Islam Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia.